Aku berhak menentukan jalan hidupku sendiri.
Dan aku berhak menemukan cinta sejatiku.
Walaupun aku harus menerima suratan takdir ini.
Tapi berilah aku petunjuk, Rembulan.
Pada siapa aku harus memilih?
Kamu tidak apa-apa?
Kenapa mereka mencapakan kamu seperti ini?
Saya adalah Putri Arimbi.
Adalah ditakdirkan oleh Gusti untuk menjadi pendamping hidup kamu.
Terima kasih Sang Kuasa.
Kau telah memberiku wanita yang begitu sempurna.
Walaupun aku pertama kali bertemu dengan kamu.
Aku merasakan ada cinta di dalam jantung hatiku ini.
jangan jadi seorang pula yang se junuh
hanya ad dissolverphi tema
Maukah kau menjadi istriku?
Kami adalah rintangan yang akan kau hadapi untuk mendapatkan Putri Arimbi.
Halangan dan rintangan apa pun akan aku hadapi.
Ada gerangan apakah Ayahanda memanggil saya?
Ayah dan ibundamu sudah memutuskan.
Bahwa gadis yang akan menjadi calon pendamping hidupmu adalah Seruni.
Tapi saya tidak mencintai dia.
Siapa lagi yang mau kamu cari?
Tidak ada gadis yang lebih cantik, lebih baik, dan pantas untuk menjadi pendamping hidup kamu selain Seruni.
Ayah tidak mau mendapatkan menantu dari orang yang tidak jelas asal-usulnya.
Kamu harus sadar, Rangga.
Kamu ini seorang yang terhormat.
Kamu adalah seorang putra mahkota di kerajaan ini.
Jadi, pilihan ayah sudah jelas.
Kamu harus menikah dengan Seruni.
Ayah tidak mau tahu.
Tapi Pangeran, kapal kerajaan sedang rusak.
Butuh waktu lama untuk memperbaikinya.
Saya sudah tidak mau tahu.
Dan saya sudah tidak mempunyai waktu banyak lagi.
Cepat cari kapal lain.
Dan kita akan segera berlayar.
baik pak gerang
Baik.
Pangeran.
Sebenarnya kita mau berlayar ke mana, Pangeran?
Memang kapal laut bisa terbang ke bulan?
Ah, udah.
Jika pangeran ingin bertemu dengan saya.
Saya berada di pulau itu. Putri Arimbi! Arimbi! Saya melihat Putri Arimbi ada di pulau itu.
Cepat perintahkan Nakoda untuk segera.
Kita bisa mencari perbekalan di pulau itu. Cepat!
Sudah seharian kita jalan, tapi kita tidak menemukan hewan.
Hewan liar untuk
Kita. Sepertinya.

Hah?